Warga Seka-Seka, Kelurahan Batu Pangka, Kecamatan Luyo, Polewali Mandar mandi bersama di Sungai.
Mapili akhir pekan kemarin. Tradisi yang telah digelar setiap tahun ini merupakan wujud
Kebersamaan dan silaturahmi antar warga di daerah ini. Sebelum acara mandi bersama dimulai, warga
Terlebih dahulu melarung perahu dari batang pisang berisi aneka jenis makanan. Prosesi melarung.
Makanan diikuti hampir semua warga yang hadir serta dipimpin tokoh masyarakat setempat. Melarung.
Makanan adalah simbol ungkapan rasa syukur warga dan harapan kepada Sang Pencipta agar selalu.
Melimpahkan rahmat dan karunia. Warga juga meyakini tradisi ini merupakan jembatan penghubung bagi
Mereka untuk menjalin silaturahmi dengan leluhur yang berada di dunia lain. Itu apa namanya? Kita apa?
Namanya kan ada perjanjian dulu. Sampai.
Kita dipahami, dipakai terus sampai kita ini. Janjinya dulu nih, tiap tahun harus dikasih.
Maka nenek kita di sungai, tangan ada namanya Husna. Tidak seperti orang anu Pak, tidak seperti orang lain. Turun saja tidak tahu.
Bahwa si apa ya, kenapa saya turun? Bahwasanya Jadi ada kepercayaan apa kalau di air ini ada keluarga leluhur? Ada.
Keluarga saya diangkat di sungai namanya Aco Gura Lembo.
Air sungai sedang surut tidak menyurutkan semangat warga untuk menggelar mandi bersama.
Tradisi ini bahkan dimanfaatkan sejumlah warga, khususnya wanita hamil, untuk mendapatkan siraman.
Air yang telah diberi doa dari tokoh masyarakat setempat. Warga lainnya terlihat juga memasukkan.
Air sungai yang keruh ke dalam wadah botol untuk dibawa pulang. Abdi Febriadi, Polewali Mandar, Sulawesi Barat.